Semoga Pak Kapolri mendengar cerita saya, Pak.
Saya mohon, saya hanyalah seorang tukang bubur.
Yang ketika mencari keadilan dipersulit dan mahal.
Curahan hati Sita Triutami.
Seorang ibu rumah tangga warga Kanjen.
Klaten, Jawa Tengah ditujukan kepada Kapolri.
Turunkan satu anggota Bapak yang benar-benar.
Ia meminta Kapolri untuk turun tangan menangani kasus.
Yang melibatkan seorang oknum anggota kepolisian.
Yang bertugas di Polsek Cilincing, Jakarta Utara.
Kasus ini bermula pada pertengahan tahun 2020.
Sita melapor ke Polsek Cilincing atas kasus gadai motor.
Dan diterima oleh anggota kepolisian yang bertugas di polsek tersebut.
Kemudian, anggota polisi tersebut itu pun berhasil mengamankan motor sita.
Alih-alih mendapatkan motor miliknya,
Sita justru mendapati motornya telah digadaikan lagi.
Oleh seseorang berinisial ER yang merupakan rekan polisi tersebut.
Bahkan, Sita dimintai uang senilai 18 juta rupiah.
Ketika dimintai pertolongan atas kasus tersebut,
Anggota kepolisian tersebut memilih angkat tangan.
Padahal Sita mengenal ER dari oknum anggota polisi tersebut.
Atas viralnya video tersebut.
Rabu siang, anggota Provos Polda Metro Jaya meminta keterangan terhadap Sita.
Dan akan menyelidiki keterlibatan oknum anggota kepolisian tersebut.
Hari ini adalah berita acara tambahan untuk Ibu sebagai pelapor. Kemudian.
Ada juga dari rekan dari Provos Polda.
Sudah melakukan komunikasi dengan ibu.
Terkait masalah laporan.
Sesuai laporan polisi yang ada di Jakarta Utara.
Penggelapan uang.
Dilakukan oleh seorang yang tidak perlu saya sebutkan namanya di sini.
Harapan saya pelakunya itu ketemu dan dihadirkan di sini di depan saya.
Karena selama ini orang-orang Polsek kan nutupin dia semua.
Itu yang nggak saya terima sampai sekarang.
Kepolisian Resort Metro Bekasi menindaklanjuti kasus dugaan penggelapan yang menimpa Sita.
Polisi telah meminta keterangan sejumlah saksi. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.